Game dua dimensi berbentuk pesawat yang digambarkan sebagai vaksin ini menembaki atau berperang melawan virus-virus jahat yang ada di setiap level.
Untuk naik ke level berikutnya, vaksin tersebut harus membunuh virus utama yang disebut sebagai virus induk.
Ada 10 level yang mempunyai tingkat kesulitan berbeda, dan di setiap level terdiri dari 3 stage yang harus dilalui untuk memenangkan permainan.
Target tembakan pesawat juga berbeda-beda, termasuk virus dan vaksinnya.
Permainan melawan virus jahat ini diciptakan oleh komunitas MDP Game Incubator atau MGI sejak Juni 2020 lalu.
Membuat game ini sih karena kita ingin membuat suatu edukasi kepada.
Masyarakat, terutama ke anak-anak ya, belajar yang asik melalui game.
Jadi kami membuat game Pandemic Wars ini untuk memberitahu ke masyarakat juga kalau pandemi ini pernah terjadi di tahun-tahun yang lalu dengan virus yang berbeda-beda.
Jadi kita mau kasih tahu seberapa sejarahnya, kapan pandemi itu pernah terjadi dan vaksinnya seperti apa.
Gimana bahayanya virus itu menyerang imun tubuh manusia.
Komunitas MDP Game Incubator sempat mengalami kesulitan selama pengerjaan game Pandemic Wars.
Mulai dari inovasi leveling, penyesuaian coding menggunakan algoritma yang cukup memakan waktu, hingga penyertaan hak cipta terhadap karakter permainan.
Game dua dimensi itu kini hanya tinggal menunggu peluncuran di aplikasi Play Store.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.